Bawah nih, huruf besar. Kuatir, you know. Mama nggak usah khawatir, kita doain aja, insya Allah.
Boy gak kenapa-napa kok. Amin. Ya udah mah, Pa. Kalau gitu Boy ke kamar ya, ada tugas. Oh, iya Boy.
Hei, kok mau dibawa? Hah? Aduh, masih banyak tuh di dapur, mau goreng lagi ya? Oke?
Bilangin ke Raya ya, tapi Mama janji loh, nanti harus ke rumah Raya juga, ya. Ya udah. Salam buat
Raya ya sayang. Insya Allah nanti Mama mampirlah ke sana. Assalamualaikum. Oke, Ma. Waalaikumsalam.
Rai, si mama minta maaf sama kamu. Soalnya mendadak mama harus ngurusin supplier ke butik.
Oh gitu. Ya udah deh, nggak apa-apa. Ya, tapi nanti mama pasti ke rumah kamu lah, ketemu sama Abah. Ya? Iya. Udah, yuk.
Enggak, Boy gak apa-apa kok, Ma. Pa. Oh iya, Boy belum kasih tahu ke Mama dan Papa ya? Belum. Kalau Boy itu mau pertandingan.
Enggak usah ikut.
Bagus, Ma. Nggak usah ikut, nggak usah. Ih, Papa nggak cocok tahu. Boy, please Boy, kamu nggak usah ikut bertanding.
Lagi, please, deg-degan mama bisa copot jantung mama. Gak cocok. Ma, namanya juga Boy itu latihan bela.
Diri. Ya harus bertanding dong, harus bertarung. Gimana sih Mama? Ya Mama juga tahu bukan latihan balet. Bertarung justru itu. Boy.
Ngeliat kamu kayak gitu lagi dan mama gak mau kamu itu sakit sakit masuk rumah sakit.
Tapi boy itu udah gak bisa mundur lagi.
Nah, yang penting tuh sekarang Boy cuma minta doa mama dan doa papa.
Biar boy gak kenapa-kenapa.
Boy, kalau masalah doa.
Ya pasti, kamu tuh anak mama.
Kamu harus tahu kalau mama sholat, nama kamu pertama yang mama sebut tahu.
Gini aja deh, kita bikin perjanjian.
Lain kali kalau kamu mau ikut pertandingan, please, Boy.
Minta izin dulu sama mama.
Ma, Boy bertanding dulu ya.
Dah, see you later.
Aduh, gak bisa deh kayak gitu.
Mama kalau lihat kamu di rumah sakit lagi, rumah sakit lagi.
Terus Boy harus gimana, Ma?
Harus panik gitu.
Bantuin Boy ngelawan Rey Moraga mau gitu?
Seneng ngetawain mama puas.
Boy, ini masalah khawatir tahu.
Mama tuh khawatir sama kamu.
Jangan mengiyakan dulu lawan kamu.
Tapi kamu harus minta izin dulu sama mama cantik.
Ma, Boy mau bertanding ya.
Itu juga kalau mama izinin.
Itu juga kalau mama izinin.
Ini namanya kebolak, kebalik.
Masa mengiyakan dulu baru minta izin sama mama.
Ah, mana acaranya.
Ini mah gak cocok kayak gitu.
Makanya jangan bete.
Kamu harus tahu, nanti kalau kamu udah jadi orang tua.
Kamu baru bisa ngerasain apa yang mama rasain sekarang.
Bapak juga orang tuanya Boy.
Tapi papa biasa-biasa aja mah.
Ih, kalau papa mah.
Orangnya mah terlalu cuek, terlalu santai.
Ya beda dong.
Mama yang melahirkan Boy.
Ya mama gak mau dia kenapa kenapa.
Gak usah, mama khawatir.
Sebenarnya tuh Boy udah nolak.
Cuman waktu itu kan Alex CS.
Datang ke acara anniversary mama dan papa.
Dia ngancam kalau dia bakalan ngancurin acara mama dan papa.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Mama inget yang waktu itu kamu kenalin ke mama.
Kenapa Boy gak ceritain sama Mama?
Coba kalau Boy cerita, Mama usir dia.
Kalau mama usir jadi kacau dong acaranya.
Iya juga sih.
Eh, tapi Boy, kenapa sih si Alek-Alek itu kayak benci banget sama kamu?
Emangnya kenapaan sih?
Ada apa sih ceritanya?
Panjang ceritanya mah.
Mama ini kepo banget sih, kayak anak muda aja.
Ini bukan masalah kekepoan.
Ini masalah kekhawatiran.
Udah, Boy mau cerita. Go.
Udah deh, Ma, gini. Dulu kan Boy sama Alex itu satu geng.
Tapi Boy sama Alex itu beda visi dan misinya.
Alex itu suka kekerasan.
Tapi Boy itu gak mau.
Boy lebih suka tuh tenang, santai.
Iyalah.
Iyalah anak mama.
Nah, habis itu pas tawuran ada teman Boy meninggal.
Nah, dari situlah Boy bubarin geng itu dan Boy bikin klub.
Boy serius sampai ada yang meninggal?
Aduh, mama tambah takut dengarnya.
Iya, Ma. Makanya Boy lebih suka ikut duel-duel kayak gini, Ma.
Ada wasitnya, ada keamanannya, ada aturannya juga.
Daripada kita tawuran kan gak bagus, mah.
Tuh, Mah, Mama dengar sendiri kan? Aman semua kok.
Mama tahu, Mama percaya sama Boy, oke?
Ini masalah khawatir.
Mama gak usah khawatir, kita doain aja.
Insya Allah boy gak kenapa napa kok.
Ya udah mah, Pa. Kalau gitu Boy ke kamar ya, ada tugas.
Hei, kok mau dibawa?
Aduh, masih banyak tuh di dapur, mau goreng lagi ya, oke?
Eh, udah gak usah, Ma, ini cukup kok.
Lagian kan Boy nanti ngerjain tugas sambil makan ini, Ma.
Udah cukup, takut mubazir juga mah ya.
Pak, anak kita baik ya, pinter. Kayak mamanya.
Duh, gimana caranya ya biar Reva tuh bisa angkat telepon gue.
Dan gue juga bisa jelasin ke dia masalahnya itu kayak gimana.
Masuk, Pak, nggak dikunci kok.
Duduk, Boy. Papa mau ngobrol.
Boy, kenapa sih kamu kayak suntuk gitu?
Bukan karena pertandingan itu kan? Kalau kamu sampai takut kalah.
Papa yang khawatir nih.
Gak apa, bukan itu kok.
Boy juga gak apa-apa kok, Pa.
Ya, Boy. Biarpun mama kamu bilang kalau papa itu cuek, papa kelewat tenang.
Ada yang ganggu perasaan kamu ya?
Enggak, Pa. Beneran.
Ya, ini sih cuma masalah kecil, Pak. Masalah Boy sama Reva.
Ya, Boy kan nelfon-nelfon dia gak diangkat, Pa.
Terus kayaknya Reva tuh ngejauhin Boy.
Dan Boy itu sekarang gak tahu harus gimana lagi, Pa.
Pantesan aja kamu kelimpungan begini.
Udah gini aja deh.
Bapak bantu ya.
Papa yang telepon Reva.
Dan Bapak akan jelasin semua.